Effendi baru aja pergi, mah. Memangnya kenapa? Mila. Mila, apa benar kamu anaknya Dokter Effendi? Saya datang kemari juga bukan untuk menyerahkan
Surat itu. Terus? Saya ingin menanyakan sesuatu sama kamu. Kamu yakin kamu akan mendonorkan ginjal?
Untuk Pak Haris.
Kok dokter bicara seperti itu?
Maksud dokter apa?
Mungkin akan merasa keberatan, Kamila.
Jadi dokter kenal sama mama?
Dokter kenal sama Mama, dokter?
Dokter tolong bilang sama saya, dokter kenal sama mama?
Ini apa, dokter?
Aja.
Buku nikah siapa, dokter?
Yuk.
Saya, Nur Effendi Nata.
Apa aku nggak salah dengar?
Kamila anaknya dokter Effendi.
Itu nggak mungkin, dokter. Itu.
Tapi memang itu kenyataannya, Mila.
Saya benar-benar menikah dengan ibu kamu, Farah.
Kamu adalah anak saya.
Saya sudah lama sekali mencari kamu, Mila.
Wah, Tante Ambar harus tahu soal
Tante, tante, tante, tante.
Ndi, apa-apaan sih, Ndi?
Kamu ribut banget.
Ya ampun, Tante.
Ini itu heboh banget, Tante.
Dan ini ajaib banget.
Jaib kenapa lagi?
Tante tuh pasti gak bakal percaya kalau dengernya.
Dokter yang nemuin Kamila itu.
Emangnya kenapa dokter yang ketemu Kamila?
Kayak kamu nggak kenal aja.
Itu kan dokter Effendi, dokternya Taufan juga.
Iya, tapi bukan itu masalahnya, Tante.
Ya terus masalahnya apa, Ndi?
Dia meluk Kamila, Tante.
Fadilnya ada kan?
Dia tuh ngomong kalau dia adalah ayahnya Kamila.
Saya bahagia sekali, Mila.
Saya bahagia sekali akhirnya saya bisa bertemu dan menemukan kamu, nak.
Berarti selama ini itu Kamila udah membohongi kita.
Ayahnya Kamila itu ternyata bukan Pak Haris.
Dia tuh benar-benar pembohong besar, tau nggak, Tante?
Tante harus kasih dia pelajaran.
Iya, saya sendiri.
Saya akan segera ke sana ya.
Saya akan segera ke sana.
Ada masalah apa, dokter?
Mila, barusan suster yang menjaga ibu saya mengatakan bahwa ibu saya kolaps lagi.
Saya harus pergi sekarang.
terima kasih pak
terima kasih pak
Tapi ini semua.
Mila, setelah saya menemui ibu saya janji saya akan langsung menemui kamu lagi.
Dan saya akan ceritakan semuanya pada kamu.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Dokter Effendi baru aja pergi, Ma.
Mila, apa benar kamu anaknya Dokter Effendi?
Itu punya dokter Effendi.
Buku nikah siapa ini?
Jadi mama kamu menikah sama dokter Effendi, Mila?
Jadi benar kamu ini adalah anaknya Dokter Effendi?
Tuh kan Tante, bener kan apa kata Indi?
Berarti selama ini Kamila itu membohongi kita, Tante.
Indi, apa sih Indi maksud kamu?
Mama kamu ternyata menikah dengan dokter Effendi kan?
Tapi kamu bilang ke semua orang kalau kamu itu anak Pak Haris.
Padahal sebenarnya kamu itu anak dokter Effendi.
Berarti kamu membohongi kita dong?
Mah, dengerin dulu penjelasan dari Kamila.
Kamila juga sama sekali nggak tahu kalau bakal jadi seperti ini, Ma.
Iya, Tante, Mila juga nggak tahu kenapa semuanya bisa terjadi, Tante Mila.
Mila.
Mila.
Alhamdulillah, Mila.
tante kita harus berhenti
Kamu benar-benar.
tante kita harus berhenti
tante kita harus berhenti
Anaknya Pak Haris.
Aku
Aku
tante kita harus berhenti
Aku.
tante kita harus berhenti
Aku
tante kita harus berhenti
Sampai jumpa.
alhamdulillah mila ternyata kamu benar benar anak irfan effendi
Sampai jumpa.